Suasana penukaran tiket gelaran World Superbike di ex Bandara Haji Bandara.
Internasional Abdul Majid, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat, Sabtu cukup lengang.
Tidak tampak antrian atau penumpukan penukaran tiket menjelang berakhirnya kegiatan WSBK.
Seri Indonesia pekan ini. Para calon penonton dengan mudah menukarkan tiketnya dan langsung
Menerima gelang warna sebagai lokasi kursi penonton. Tadi waktu penukaran lama nggak, Mas? Bentar sih, cuma.
Tidak ada antrian? Nggak ada. Itu nunjukin apa aja tadi? KTP sama barcode. Sama barcode-nya.
Direktur Utama PT ITDC Nusantara Exploring, Gema Pratama menyatakan
Hingga Sabtu 4 Maret sudah terjual 35.000 tiket WSBK seri Indonesia.
Jadi untuk tiket saat ini kita masih rekap, tetapi untuk angka pasti di atas.
30.000. Alhamdulillah sudah 30.000 ke atas. Nah, mungkin perkiraan kami sih sampai ke 35.000 ya.
Perkiraan kami ya. Kira-kira seperti itu sih.
Jumlah penonton di sirkuit Mandalika pada hari Sabtu sehari jelang balapan final terlihat lengang.
Keramaian diprediksi akan terjadi pada hari Minggu ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, NTB.